Tahun terakhir ini perusahaan bisnis rintisan atau startup berkembang pesat di tanah air.
Tech in Asia selaku komunitas online pelaku startup di Asia.
Menyelenggarakan Product Development Conference.
Guna memberikan pembekalan kepada para pengembang startup baru di Indonesia.
Dan informasinya sekaligus harus menutup perjumpaan kita di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa bahwa tayangan-tayangan kami bisa Anda saksikan di channel YouTube CNN Indonesia.
Di playlist teknologi dan gadget.
Saya Aziza Hanum, pamit undur diri.
Jangan pernah berhenti untuk berinovasi. Kan juga kemauan mereka untuk develop.
Bisnis rintisan atau startup di Indonesia berkembang cukup pesat saat ini.
Munculnya pengembang produk serta tingginya pegiat teknologi di tanah air.
Menjadi alasan Tech in Asia menyelenggarakan konferensi ini.
Bahkan saat ini menemukan programmer tidak begitu sulit.
Untuk merintis startup.
Right now? Sure. So, I mean, Indonesia.
A dramatic shift over the last few years. I think till a couple of years ago, there was not much of an
Ecosystem here, but I think that has been exploding over the last few years. We've seen engineers come out and doing amazing kinds of startups that you see all over. Okay, and what kind of startup will trend?
Here and now Indonesia? Growing up now in Indonesia. Sure. So I guess the biggest one is probably fintech. I'm sure that is going to keep increasing as you know, year on year for sure. The second thing I think is everyday needs.
Merintis bisnis startup bukanlah hal mudah.
Identitas, layanan, serta produk yang akan dikembangkan harus matang.
Meski demikian, sosok pemimpin dan tim di dalamnya.
Harus benar-benar disiapkan.
Boris Abridita, salah satu speaker dan expert di bisnis startup.
Memberikan materi terkait membentuk sebuah tim dalam bisnis ini.
Ia menegaskan komposisi adalah faktor utama dalam sebuah tim.
Komposisi sangat penting.
Jadi kita bilangnya adalah low end.
Kemahiran dan juga kapabilitas untuk mengimplementasikannya.
Di mana mereka benar-benar pengalamannya udah sangat-sangat deep sekali.
Dan kita bisa gunakan mereka menjadi advisor.
Ibarat kata last man yang memvalidasi itu.
Konferensi yang digelar 2 hari ini tentunya menjadi ajang pertemuan.
Bagi pengembang, expert,
Serta orang-orang yang memiliki ketertarikan di bidang teknologi.
Bukan tidak mungkin dari pertemuan dan diskusi ini.
Dapat menambah sudut pandang dan keterampilan baru.
Dalam mengembangkan bisnis startup ke depannya.
Rizky Renardi, Jakarta.